Eh, Pak Indra.
Saya udah punya istri, Cek. Jangan, Cek.
Ari si bapak GR pisan.
Ayo masuk buruan.
Tut, kamu kenapa?
Ya udah atuh yuk masuk dulu, minum dulu.
Nggak usah, Ce. Cucu mah langsung pulang aja.
Ada mama di kontrakan.
Iya, aduh Cu, salam buat mama ya.
Bilang sama mama suruh main-main ke sini.
Iya, Ce, nanti disampein.
Yaudah atuh, pulang dulu.
Main dong.
Ayo, alah, kamu mah manja.
Mams, pelan-pelan, ini mau rontok semua tulangnya.
Kamu tuh masih muda udah kayak nenek.

Pokoknya mulai besok aku nggak.
Mau lagi ikutan sama cucu.

Kamu capek?
Kayak begini mau kerja di Korea.
Di Korea itu lebih capek, Entut.
Ih, Mams, kok malah jadi bawa-bawa Korea sih?
Sentimen bingit sama Korea.
Emangnya Korea bikin salah apa sama
Mam.
Mams, jawab dulu.
Mau ngambil.
Oh, ini.
Hilang.
eh siang dud
eh siang dud
Akang teh punya kejutan buat Neng.
Neng bisa pakai sendiri.
Gak kegade lagi ya selamanya.
Akang teh senang banget.
Bisa buat.
Kamu jalan kaki setiap harinya.
Gak tentu, mah.
Namanya juga jualan.
Keluar masuk kampung.
Kamu ngelakuin itu semua demi Mama.
Mama juga dulu kayak gitu.
Sekarang aja enggak karena udah gak ngewarung.
Dulu mama bangun subuh.
Tidur tengah malam.
Itu semua mama lakuin buat cucu kan?
Tapi kamu kan ikut bantuin Mama.
Mama pijitin ya.
Gak usah, Mah. Cucu mau mandi.
Kamu tidak pernah ketemu Sunakim?
Tidak pernah, Pak Ustadz.
Waktunya maghrib, siap-siap. Siap-siap apa, Pak Ustadz? Ya azan. Oh, ajan. Kirain. Kirain apa? Mau jadi imam? Sok, jadi imam.
Eh, Pak Indra.
Saya udah punya istri, Cek. Jangan, Cek.
Ari si bapak GR pisan.
Ayo masuk buruan.
Ini sepatunya dibawa masuk atuh.
Jadi teh gimana, Pak?
Jadi pengurusan biaya surat cerai palsunya 500 ribu, Cek.
Kapan atuh saya teh harus bayar?
Kalau bisa sih sekarang, Ce.
Semakin cepat surat cerai.
Baksonya jadi, semakin cepat juga Ece berangkat ke luar negerinya.
Mah, sarapan dulu yuk.
Nyapunya nanti aja.
Kita sarapan dulu ya, Mah.
Udah nyapunya nanti kita sarapan dulu.
Neng, makan, Neng. Sudah siap.
Itu kok tambah dua?
Bukan, ini bukan cacar.
Kita ke dokter.
Kalau bukan cacar terus apa?
Bapak bawel banget sih dari kemarin.
Orang Febri yang tahu ini cacar atau bukan.
Ini teh lontong sayurnya enak banget.
Kalau telat dikit.
Yang ngantri teh banyak.
Sama makan yang banyak.
Cobain mah, enak.
Kamu gak sarapan sekalian?
Nanti aja di jalan.
Udah, nanti mama ambil sendiri.
Mah, daripada mama tinggal di Jonggol sendirian.
Mendingan mama teh di sini aja.
Mama mau kerupuk nggak?
Nanti ambil sendiri.
Di sini teh orangnya enak-enak.